Potongan surat dokumen laboratorium hasil swab atas nama Rizik Sihab.
Marak beredar di grup WhatsApp dengan hasil positif COVID-19.
Wali Kota Bogor Bima Arya meragukan keabsahan surat medis tersebut.
Lantaran dibantah oleh pihak Rumah Sakit Umi.
Selain tidak resmi terdaftar dalam database All Record COVID-19 nasional.
Tim Mercy juga dipastikan belum pernah menyodorkan bukti dokumen uji laboratorium kepada Rumah Sakit Umi.
Meski demikian, hasil sampel uji PCR milik tiga perawat rumah sakit yang sempat menangani Rizik Sihab.
Resmi dinyatakan negatif COVID-19 oleh Dinas Kesehatan Kota Bogor.
Dari pihak rumah sakit terkait dengan hasil swab dari Habib Rizieq Shihab. Kalau dokumen hasil swab yang beredar, Dinkes sudah cek di all record ya. All record ini kan input dari semua hasil swab.
Nah, ini nggak ada namanya.
Saya dapat kiriman berita juga terkait dengan hasil swabnya Habib Rizieq.
Dan saya langsung berkoordinasi dengan tim Habib Rizieq dan itu tidak benar adanya.
Makanya sebelum saya mendapatkan informasi itu, beberapa teman media juga mencari info.
Dan saya sudah dapat kabar tadi pagi bahwa itu tidak benar adanya.
Itu di antaranya, Pak.
Berarti itu hoax ya, Pak?
Jadi keabsahannya nggak jelas ya?
Jadi disampaikan oleh tim Mercy dan tim pribadi kesehatannya Habib Rizieq itu tidak benar.
Terkait kasus dugaan penanganan penyakit menular, terus diselidiki Satreskrim Polresta setempat.
Selain memeriksa 3 saksi tambahan dari Kepala Dinas Kesehatan dan 2 dokter lainnya,
Polisi juga akan terus meminta hasil resmi bukti swab Rizik dari Rumah Sakit Umi.
Sebagai salah satu alat bukti penyidikan kelak.
Saya belum terima apa itu positif surat itu, karena memang secara resmi tidak ada.
Kalau beredar di media-media, kita saya juga sudah lihat, ya kan, apakah itu ada nilai kebenaran atau tidak, kita juga belum pastikan.
Karena bagaimanapun kita harus resmi dari lembaga yang mengeluarkan.
Dan Polres nanti akan meminta atau seperti apa, Dan?
Tetap kita akan meminta.
Tetap kita akan meminta sesuai dengan prosedur karena itu bagian daripada bukti penyidikan kita.
Rencananya, polisi akan kembali melayangkan surat panggilan ulang kepada menantu Rizik Sihab.
Lantaran proses penyelidikan ditargetkan naik tahap sidik Senin mendatang.
Dengan penetapan tersangka.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.